Dan seperti biasanya kami ajak Anda untuk melihat suasana Ramadan di luar negeri, di Italia sekarang.
Ini Italia menjadi salah satu negara di Uni Eropa yang memiliki jumlah penduduk yang sangat banyak.
Warga non muslim pastinya ya, ini jadi mayoritas di sana.
Jadi Muslim ini minoritas begitu.
Kemudian seperti apa berpuasa bagi warga muslim di Italia?
Pada umumnya warga muslim di Italia ini menjalani ibadah puasa selama kurang lebih 18 jam.
Di tengah teriknya musim panas di Eropa,
Dan ini sudah menjadi tradisi tahunan.
Organisasi Nadwah Ukhuwah Roma biasanya mengundang seorang dai atau mubalig dari Indonesia.
Untuk memandu kegiatan Ramadan bagi Muslim di Indonesia atau Muslim Indonesia di Roma ya.
Nah, selain di Roma, kegiatan Ramadan masyarakat Indonesia di Italia juga biasanya diselenggarakan di kota dengan warga Indonesia terbanyak, yaitu Milan.
Nah, kegiatan pengisi Ramadan di sejumlah kota Italia ini lebih banyak diisi diskusi dan juga pengajian.
Secara garis besar kelihatan lah ya 18.
Jam, waktunya cukup lama. Saya juga pernah merasakan beberapa hari puasa di Gorizia, Italia.
Jadi jam 8, jam 9 itu baru maghrib.
Lumayan jadi tantangan besar.
Nah, sekarang kalau tadi kita udah lihat ternyata ada pengajian, ada diskusi dakwah.
Sekarang saya ajak Anda untuk lebih lanjut lagi mengetahui seperti apa sih suasana Ramadan di sana.
Kami telah terhubung dengan warga negara Indonesia di kota Bologna, Italia.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Hai Mbak Nunung, ini.
Mbak Nunung, ceritain dong di sana suka dukanya apa sih 18 jam?
Maghribnya jam 8, jam 9.
Udah gitu susah cari makanan halal.
Seperti apa tuh di sana?
Ya, karena kebetulan saya mahasiswa di sini ya.
Jadi tahun kedua alhamdulillah.
Jadi cukup berpengalaman tahun pertama.
Tahun pertama itu saya benar-benar apa ya, berjuang banget lah.
Karena 18 jam puasa.
Dan itu sangat panjang dan panas.
Bayangkan kan 39 derajat Celcius.
Terus lagi kebetulan saya masih ada ujian.
Dan sekarang saya juga masih ngerjain tesis.
Dan itu benar-benar luar biasa perjuangannya.
Dan teman-teman juga.
Di sini makan dan minum kan mereka masa bodoh ya.
Karena mereka nggak puasa gitu.
Nah, kemudian tipsnya apa nih Mbak Nunung?
Jam harus dengan summer juga.
Makanan apa sih yang dikonsumsi supaya semakin kuat berpuasa di Italia?
Kalau saya sih prefer untuk makan makanan yang apa sih, kayak daging gitu.
Daging, terus susu dan keju.
Kebetulan susu dan keju cukup melimpah di sini.
Dan terjangkau untuk mahasiswa.
Dan rasanya cukup enak.
Ya better lah dibanding Indonesia.
Terus kalau bisa makan ayam, daging yang dibanyakin.
Dan buah-buahan juga termasuk murah di sini.
Tapi berarti itu artinya masak sendiri ya?
Karena kalau beli kan susah cari yang halal.
Nggak ada bahkan.
Semua masak sendiri.
Semua masak sendiri.
Dan kalau makan pizza,
Terutama pas malam.
Nanti siangnya kering.
Kalau soal daging halal.
Tadi Mbak Nunung prefer daging nih.
Daging halal di sana apa kayak tebak-tebak berhadiah.
Ya udah beli aja gitu.
Atau memang sudah tahu ada tanda halalnya?
Di sini ada toko halal sendiri, Mbak.
Banyak banget toko halal.
Alhamdulillah di dekat asrama saya.
Jadi di sini pendatang dari Timur Tengah.
Dari negara Arab.
Mereka buka bisnis.
Mereka buka toko halal.
Dan harganya juga murah.
Murah dibanding sama supermarket.
Malah saya prefer.
Dan orang Italia pun juga.
Mereka kebanyakan beli di toko halal juga.
Karena lebih seger.
Misalnya masak rame-rame nih.
Dengan warga negara Indonesia.
Atau warga muslim di sana gitu.
Masakan apa yang biasanya dibuat?
Karena di sini kami minoritas ya.
Warga Indonesia di sini.
Saya student cuma ada 9 orang.
Terus kita sering gabung sama.
Ada komunitas Muslim Bologna di sini.
Namanya Komunita Islamika di Bologna.
Jadi mereka sering bikin acara iftar.
Kayak kemarin kita ikut bantu-bantu di acara iftar.
Makanannya cukup beragam.
Terutama dari daerah.
Dari makanan khas Arab.
Terus nasi biryani dari Pakistan dan India.
Terus habis itu roti-roti yang dari Maroko.
Terus kurma, manisan-manisan yang dari negara Tunisia, Maroko, dan Iran atau Lebanon.
Makanan Timur Tengah mendominasi lah ya.
Tapi Mbak Nunung kalau berbicara soal toleransi nih di sana.
Mbak Nunung kan menggunakan jilbab, berhijab.
Seperti apa pandangan mereka atau pandangan orang orang non muslim?
Mengenai Mbak Nunung yang berpuasa dan juga menggunakan hijab di sana.
Alhamdulillah di sini cukup toleran.
Terus kebetulan juga saya satu asrama ini dari beratus-ratus mahasiswa.
Cuman saya orang Indonesia dan saya sendiri yang pakai hijab di sini.
Dan teman-teman alhamdulillah cukup respect sama saya.
Dan mereka pun paham gitu kan.
Kalau Muslim bulan ini kita harus puasa Ramadan.
Mereka tanya-tanya, kenapa sih, kenapa sih?
Jadi sambil kasih pengetahuan ke mereka gitu sekalian.
Sebagai kita ladang.
Dakwah gitu ke mereka.
Bahwa Islam itu bukan ajaran yang radikal.
Terus Islam itu yang ajarannya yang penuh kasih sayang dan sebagainya.
Ini yang saya suka.
Ada edukasi di dalamnya ya.
Ketika bertemu dengan masyarakat luar.
Dan Mbak Nunung sendiri berhijab.
Tapi Mbak Nunung, ini kan Lebaran sebentar lagi datang ya.
Di sana persiapannya seperti apa?
Ada undangan kah dari KJRI atau KBRI di sana?
Atau biasanya atau tahun lalu merayakannya gimana tuh?
Tahun lalu saya merayakan di Bologna sih.
Karena saya juga punya teman banyak di sini.
Cuman bukan orang Indonesia, dari orang Timur Tengah.
Di sini kita punya grup sendiri.
Jadi kita biasa kita berkumpul di masjid.
Terus kita bikin tenda.
Cuman ada undangan juga di Roma.
Kalau misalnya pengen acara ke rumah.
Cuman ya lumayan jauh 5 jam dari sini.
Cuman untuk acara halal bihalal nanti insya Allah ada di Milan yang paling dekat dari sini.
Milan cukup aktif di
Di sana ada ratusan student dan juga diaspora Indonesia.
Mereka cukup aktif.
Banyak ada acara-acara.
Kayak yang kemarin ada e-store terus beli.
Mereka juga mengundang Ustadz kandidat dokter dari Al Azhar dari Kairo.
Terus beliau memberi tausiah kepada kami.
Kemudian ada acara.
lomba mewarnai juga untuk anak-anak.
Terus ada acara belajar Iqra buat anak-anak warga Indonesia yang bekerja di sini.
Ini kami titip salam untuk teman-teman di sana, warga negara Indonesia yang cuma sedikit.
Kabarnya kata Mbak Nunung.
Tapi semoga itu tidak mengurangi nikmatnya Ramadan sampai dengan nanti Lebaran.
Mbak Nunung, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami di Viral Ramadan.